Untuk ayah tercinta.
Aku ingin bernyanyi.
Walau air mata di pipiku.
Aku ingin berjumpa.
Walau hanya dalam mimpi. Wah, ini.
Oh iya, Nindya Prabu Revolusi ya. Barangkali kita di
sekarang sebagai poluan di polda metal group
Pemirsa di rumah. Nama Nindya Pratiwi, pangkat Bripda, dan kesibukan sehari-hari sekarang sebagai polwan di Polda Metro Jaya. Nah, itu dia.
Kalau pemirsa ingat ya.
Bribda Nindya ini adalah sekarang yang video sedang viral di mana-mana ya.
Karena sedang bernyanyi dengan suara yang sangat merdu.
Di sebuah tempat fitness, gym.
Iya, jadi salah satu hal juga yang menarik kita tarik.
Bagaimana polisi zaman sekarang nih sudah mulai berubah citranya.
Aktif banget di media sosial.
Itu agak bentrok gak ya dengan apa yang sekarang menjadi peraturan di kepolisian?
Apa justru itu salah satu cara juga untuk bisa masuk?
Membaur sama masyarakat Indonesia zaman sekarang nih, kekinian ya.
Nah, kita akan bahas nanti sama Bribda Nindya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Akan ada banyak perbincangan yang sangat menarik untuk Anda semuanya.
Tetapi sebelumnya, di Good Morning hari ini ada beberapa informasi yang lain.
Di antaranya, ah ini dia nih, ini videonya nih tadi pemirsa ya.
Yang sama-sama kita bicarakan.
Sebagian orang berpikiran bahwa sosok polisi penuh dengan ketegasan.
Kaku atau juga disiplinnya ketat.
Tetapi belakangan citra sosok polisi mulai berubah.
Seiring munculnya sosok-sosok.
Sosok populer di tengah masyarakat lewat sosial media.
Nah, kami akan berbincang dengan Bripda Nindya ya.
Dan juga Humas Polda Metro Jaya, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Kombes Polisi Argo Yuwono terkait fenomena ini.
Jadi gini ya, kalau bisa bicara soal polisi.
Stigma yang kemudian muncul itu terkadang dianggap seram.
Apalagi oleh anak-anak, apalagi untuk pengendara.
Yang kalau misalnya lewat lalu lintas nih.
Saya kira nggak ada polisi.
Gitu kan ya.
Nah, untuk menghilangkan stigma itu.
Polsek Simokerto punya cara sendiri, yaitu dengan mengajar.
Nah, mereka memberikan ruang kosong untuk melakukan bimbingan belajar gratis.
Buat siswa-siswi, bahkan juga anak putus sekolah.
Bisa mengikuti belajar di tempat tersebut.
Tampang garang dan muka seram biasanya diperlihatkan oleh anggota polisi.
Di kantor polisi saat menginterogasi pelaku kejahatan.
Namun kali ini tidak.
Muka ramah dan riang diperlihatkan oleh Kepala Polisi Sektor Simokerto.
Surabaya saat memberikan bimbingan belajar kepada siswa-siswi.
Di kawasan Simokerto dengan gratis.
Sebuah ruang kosong yang disulap menjadi tempat belajar mengajar pun dibuat.
Mulai dari ruang belajar mengajar di tempat lesehan,
Berbagai macam buku mata pelajaran hingga buku cerita.
Layaknya di perpustakaan disediakan di sini.
Selain anak-anak yang hadir, yang datang ke sini untuk belajar.
Mereka juga bisa mengenal bahwa polisi saat ini.
Berupaya untuk lebih dekat terhadap.
Anak-anak juga, sehingga mereka tidak takut terhadap polisi dan.
Dengan adanya bimbingan belajar gratis di Mapolsek Simokerto.
Surabaya ini, banyak anak-anak di kawasan Simokerto.
Antusias mengikuti bimbingan belajar tersebut.
Tak hanya polisi yang memberikan bimbingan belajar.
Polsek Simokerto juga bekerja sama dengan Dinas Perpustakaan.
Sekolah anak-anak di sini kan banyak ya.
Ada yang datang dari Simokerto 1.
Ada yang dari warga masyarakat sini.
Terutama yang datang ini dari Simokerto 1.
Sekolah SDN Perlu 1.
Dan kita semua tidak membedakan kalau belajar.
Karena kita tahu bahwa TBM itu salah satu sarana.
Untuk menampung anak-anak yang biasanya putus sekolah.
Atau yang nggak kurang bisa mampu sekolah.
Untuk supaya datang, kita gali dengan belajar seperti ini.
Bimbingan belajar di kantor polisi ini.
Diharapkan tidak hanya menghilangkan citra seram pada polisi,
Namun siswa-siswi juga bisa mendapatkan pengetahuan lebih.
Serta memberikan semangat bagi anak yang putus sekolah.
Agar tetap melanjutkan sekolahnya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.
Ya, pemirsa, jadi orang ya kalau kita lihat-lihat.
Dulu itu kita berpikiran profesi polisi itu penuh dengan ketegasan.
Kalau misalnya saya sama orang tua saya dulu kalau misalnya nakal gitu.
Nanti ditangkap Pak Polisi loh.
Nah, ya kan jadinya image-nya memang agak-agak spooky begitu.
Nah, belakangan citra sosok polisi itu sudah mulai berubah.
Barangkali Anda juga mengalaminya ya.
Dengan munculnya sosok-sosok yang cukup populer di tengah masyarakat.
Ya, tidak hanya bicara tampan atau cantik,
Tetapi mereka juga punya talenta.
Akhir-akhir ini, seorang polwan bernama Bripda Nindi Pratiwi.
Tengah menjadi sorotan warganet dengan aksinya bernyanyi.
Lewat akun di sosial media miliknya.
Aksinya ini pun banyak menuai pujian.
Salahkah bila diriku terlalu mencintaimu?
Jangan tanyakan mengapa.
Salah satu video yang menjadi perhatian.
Salahkah Aku Terlalu Mencintaimu yang dipopulerkan Ratu.
Di video ini Nindi unjuk kebolehan bermain gitar.
Terlihat latar belakang seperti tempat fitness.
Yang berlokasi di TMC Polda Metro Jaya.
Video lain yang juga menarik perhatian adalah.
Ketika ia menyanyikan lagu From This Moment milik Shania Twain.
Sontak unggahan video ini pun langsung mendapat pujian dari warganet.
Ada yang memuji suara Nindi.
Tak jarang pula ada yang memuji kecantikan Nindi.
Saat ini Bribda Nindi bertugas di Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Sebelumnya, ia bertugas di Samapta Bhayangkara.
Unsur kepolisian yang bertugas mengamankan situasi agar tidak rusuh.
Nindi baru bergabung dengan kepolisian selama 7 bulan.
Ia baru lulus SMA tahun 2000.
Masih adakah hasratmu untuk mencintaiku lagi?
Kalah suara saya loh.
Coba dong kamu tes dulu nyanyinya kayak gimana.
Maksudnya ini tadi mic loh.
Kok pakai gelas ini gimana?
Aduh, malu karena di sebelah saya itu juga udah ada Bripna Nindi.
Nanti saya direkrut jadi polisi, kamu kesepian loh, Pram.
Iya, jangan, jangan, jangan.
Daniar udah salah tingkah nih, jiper ya di sebelah.
Tapi nanti boleh loh kalau misalnya mau duet.
Oh iya benar, duet aja nanti ya.
Iya, tapi main gitarnya siapa? Janjian ya?
Tuh, nanti banyak orang yang pengen tahu nih soal Nindy dulu nih, Prap.
Jadi Nindy umurnya sekarang berapa sih? Imut-imut banget.
Ya beda tipis lah sama saya sih.
Saya baru kemarin.
Oke, ini banyak yang tahu nih.
Banyak yang ingin tahu.
Itu video yang sedang viral di sosial media sekarang ya.
Nyanyi di tempat fitness itu gimana ceritanya sampai membuat cover lagu di situ?
Jadi kegiatan aku sehari-hari itu adanya di administrasi di lalu lintas Polda Metro.
Kalau di tempat gym itu kita pas waktu istirahat.
Jadi ada senggang waktu istirahat, selesai kerja kita ke situ buat latihan.
Karena aku tergabung dalam Cakra Metro Band.
Jadi di Lalu Lintas ini ada bandnya juga.
Jadi pas kita lagi latihan atau ada waktu istirahat senggang.
Aku coba iseng buat main-main gitar.
Terus juga rekam-rekam buat koleksi sendiri sih niatnya.
Jadi nggak ada buat niat sampai jadi happening atau jadi viral kayak gini.
Dan kemudian jadi viral ya sekarang ya.
Wah, jadi artis dong. Enggak. Wah, kira-kira mau ubah profesi?
Ya, kita akan ngobrol lebih banyak lagi sama Bripka Nindi juga Pak Argo di Good Morning. Ya, pemirsa.
Untuk membangun citranya agar bisa lebih dekat dengan masyarakat, seperti misalnya lewat media.
Sosial. Anda juga pasti sering memantau ya, melihat juga bagaimana timeline dari pihak kepolisian tersebut. Apakah cara ini berhasil
Ubah citra polisi ya, dari yang dulu terkesan galak.
Jadi lebih ramah? Ini dia pendapat warga untuk Anda.
Ya kalau sekarang polisi itu kayaknya udah lebih baik ya daripada yang dulu-dulu.
Kalau dulu itu kayaknya serem gitu loh.
Kalau sekarang kayaknya udah bermasyarakat gitulah.
Udah baik gitu. Iya.
Sekarang tuh udah nggak nyeremin banget.
Maksudnya tuh mereka lebih friendly lah.
Daripada dulu kan orang tuh pada kayak takut.
Sekarang tuh udah dia tuh jauh lebih dekat sama masyarakat.
Dengan gaya-gaya dia yang mau sama kayak kita lah.
Polisi zaman sekarang lebih friendly, lebih lucu.
Terus habis itu dia juga nggak ngasih gambaran yang serem lagi kayak dulu.
Apalagi sekarang banyak yang video-video dia di YouTube gitu.
Jadi itu dia ya.
Banyak masyarakat menanggapinya positif.
Tapi kalau dari sisi kepolisian.
Kira-kira mereka yang hits.
Tanda kutip di media sosial itu dianggapnya sebagai satu nilai tambahan.
Untuk citra polisi atau seperti apa?
Langsung tanya ke Bapak Argo Yuwono nampaknya ya.
Oke, terima kasih Mbak. Ya.
Jadi kalau saya melihat ya, melihat.
Kalau kita ngelihat polisi zaman dulu ya.
Zaman dulu itu 20 tahun, 25 tahun yang lalu.
Belum ada perkembangan teknologi.
Jadi segalanya semua konvensional.
Telepon aja masih puter-puter.
Jadi apa pun yang dilakukan oleh polisi itu tidak akan diketahui masyarakat.
Secara luas maksudnya di situ.
Itu yang pertama.
Kalau misalnya dia sedang menyuapi anak tidak mau makan.
Dia pasti ibunya atau bapaknya bilang nanti tak penggalkan Pak Polisi.
Nah, di situ.
Seolah-olah itu polisi itu adalah sosok yang tinggi, besar, kumisan tebel itu.
Menakutkan di situ ya.
Tapi dulu memang begitu kan, Pak?
Itu gitu ya.
Itu di.
Gitu.
Kemudian kita kan secara perkembangan zaman kita tetap harus mengikuti.
Dan pasti ada perubahan-perubahan yang terjadi.
Terutama dengan perkembangan teknologi ini.
Yang sedikit kita melakukan sesuatu pun akan bisa tanpa batas bisa terlihat ke mana-mana.
Terutama seperti media sosial.
Banyak di situ.
Artinya bahwa saat ini juga membantu.
Artinya medsos ini.
Nah, kalau dilihat sekarang nih Pak Argo kan banyak sosok-sosok seperti Bribda Nindi.
Kemudian juga ada banyak yang cakep-cakep, yang
Cantik-cantik gitu di kepolisian.
Ada yang bisa stand up comedian.
Itu sebetulnya diarahkan oleh kepolisian untuk menjadi warna baru polisi di masyarakat.
Atau memang mereka muncul begitu saja?
Dan bagaimana juga Pak dari kepolisian?
Apakah dikasih ruangnya?
Atau malah jangan-jangan gitu.
Karena kan sempat juga ada kasus, Pak, yang terkenal tiba-tiba jadi keluar gitu kan.
Kita sempat ingat tuh.
Ini begini Mas Prabu ya.
Jadi kemarin kita.
Ada MOU dengan pemerintah daerah DKI.
Kita ada MOU bahwa setiap SMA SMA di Jakarta ini.
Itu bisa dimasuki oleh Polsek atau Polres.
Kita akan mencari bibit di situ.
Jadi mulai sejak kelas 1 SMA, kelas 2, kelas 3 kita pantau.
Jadi kita sudah ada cikal bakal dari awal di sini.
Jadi nanti setelah misalnya nanti kita sudah mendapatkan gitu ya.
Kita kan ada kriteria tersendiri di situ.
Karena untuk masyarakat.
untuk kelas satu
Jadi kita sudah mempersiapkan.
Salah satunya kriterianya juga itu.
Penampilan juga talenta gitu, Pak.
Kita kan ada komunikasi dengan masyarakat.
Care dengan masyarakat.
Pokoknya hati yang seperti salju.
Oh, jadi kalau gitu memang ada programnya.
Dari kepolisian sendiri.
Nah, sekarang ke Bripda Nindya nih.
Apa alasan seorang Bribda Nindya ini memilih menjadi seorang polisi?
karena kan dari sma langsung melakukan
Langsung melamar menjadi polisi ya.
Sementara itu mungkin teman-temannya Nindya itu kan ada yang kuliah.
Apalagi kan kamu kan punya bakat.
Bisa jadi penyanyi juga begitu.
Kenapa harus jadi polisi?
Yang pertama sih cita-cita dari kecil pengen jadi polisi.
Terus juga kagum sama profesinya.
Yang melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat.
Jadi kita benar-benar langsung terjun kepada masyarakat.
Berbaur sama masyarakat.
Dan tahu artinya kekeluargaan.
Tidak harus sama keluarga sendiri.
Tapi dengan masyarakat pun kita bisa menganggap seperti keluarga.
Untuk melindunginya, melayani, sama mengayomi.
Siapa yang paling menginspirasi seorang Nindya untuk jadi polisi?
Iya, dari keluarga.
Tapi ayah saya baca sudah meninggal sekarang kan.
Sudah tidak ada.
Sudah tidak ada ya.
Itu sebelum Nindya masuk kepolisian atau kapan?
Pas umur aku 8 tahun.
Karena ayah polisi juga.
Ayah pernah meminta Nindya untuk menjadi polisi atau gimana?
Dan sekarang ketika Nindi sudah berseragam polisi, Bapak sudah tidak ada begitu ya?
Kalau misalnya ayah ada di sini atau ayah masih bersama Nindya,
Melihat Nindya pakai seragam, kira-kira akan seperti apa tuh?
Mungkin beliau bangga pastinya.
Nindya mau bilang apa sama ayah kira-kira?
Kalau misalnya ada, mungkin cuman minta doa dan dukungannya supaya bisa menjadi polwan yang amanah.
Dari ibu gimana begitu tahu Nindya akhirnya diterima menjadi polisi?
Beliau bangga, senang, dan juga haru bisa meneruskan sosok ayah yang dulu.
Jadi keluarga mendukung lah ya.
Akhirnya jadi Nindya juga kalau begitu memang ini ada misi.
Menuntaskan mimpi keluarga juga begitu menjadi polisi.
Nah, ini banyak yang pemirsa nggak tahu juga nih.
Ternyata alasannya macam-macam ya.
Pak Argo ya, kenapa seseorang itu bisa menjadi polisi gitu.
Umumnya apa sih Pak Argo? Jadi anak-anak muda sekarang itu mau jadi polisi itu umumnya alasannya itu apa?
Ya kalau menurut saya ya, kalau waktu dulu saya mau masuk waktu dites itu ya saya sesuai dengan undang-undang.

Ingin mengabdi kepada bangsa dan negara kan di situ.
Itu yang pertama di situ.
Yang kedua juga ingin mencari profesi.
Profesi di situ yang itu utamanya seperti itu.
Tentunya dengan profesi itu ya kita harus menjaga jangan sampai profesi yang diamanahkan itu akan tercela.
Jadi bagaimana caranya kita kan berbuat baik dan sebagainya di situ.
Apa pun ceritanya, misalnya ada kejadian apa mesti Pak Polisi itu.
Walaupun dia di administrasi.
Walaupun dia di Bimas.
Walaupun dia di mana.
Ada laka lantas pasti Pak Polisi.
Ya.
Harus bisa, harus bisa di situ.
Pasti turun, harus bisa.
Jadi bisa untuk ngatur dan sebagainya di situ.
Karena masyarakat tahunya Pak Polisi serba bisa.
Nah, kalau Bripda Nindi nih.
Balik lagi ke Bripda.
Sekarang kan sudah viral.
Banyak yang mengagumi media online, media cetak, sekarang pun ada di televisi.
Kalau ada tawaran keluar dari kepolisian nggak sih?
Enggak, pastinya tetap jadi seorang polisi wanita.
Produser yang nawarin gitu.
Kayaknya bisa deh nih nyanyi.
Gimana tuh kira-kira?
Pasti kalau misalnya emang ada untuk tawaran, aku harus izin dulu.
Jadi tidak melupakan.
Tapi uangnya banyak loh.
rambut mau rekrut jadi apa nih
Ada yang tergoda juga tuh kemarin-kemarin.
Iya tuh Pak.
Gimana tuh menjaganya supaya?
Kalau jadi polisi uangnya banyak, wah malahan diliatin.
Oh ini dari mana duitnya?
Gimana tuh ini? Menanggapi soal itu.
Ya nggak cuma satu dua orang ya.
Jadi gini, artinya bahwa itu adalah aset ya.
Seperti Nindi ini aset.
Artinya bahwa kemarin misalnya untuk memberikan sosialisasi pada masyarakat lewat kita punya band.
Di Polda Metro.
Band itu ke mana-mana.
Baik di terminal, di mana kita akan menyampaikan himbauan itu lewat lagu.
Jadi ya inilah Nindi ini juga salah satunya yang menyanyi itu.
Jadi lebih gampang masuk ke masyarakat di situ.
Dan kemudian juga semuanya kita tata.
Kita tata, kita kasih kesempatan, kita kasih waktu ya.
Tapi tugas pokok tidak boleh dilupakan. Nah, di situ tetap.
Karena dia bisa seperti ini karena ini, Pak.
Ini. Iya. Ya, itu yang tidak boleh dilupakan.
Tanpa baju ini juga nggak mungkin viral.
Nah Pak, apakah di institusi sendiri ada aturan? Sekarang kan zamannya milenial.
Pasti anggota yang masuk juga ini anak anak muda milenial juga begitu.
Apakah akan ada aturan baru untuk bisa apa ya namanya, di satu sisi mengatur, membatasi, di satu sisi juga mengarahkan?
Agar anak-anak polisi milenial ini gitu ya bisa berkarya tetapi juga tetap bisa bekerja dengan maksimal.
Akan ada aturannya tidak dari kepolisian sendiri?
Ya tentunya kalau di dalam kegiatan kepolisian jam dinas ya, jam dinas itu wajib.
Wajib dan harus untuk melaksanakan tugas di situ ya.
Jadi itu nanti kecuali nanti ada kegiatan ekstrakurikuler yang oleh dinas itu yang mengaturnya itu lain cerita.
Tapi saat jam dinas ini tidak boleh ditinggalkan.
Nanti ada waktulah untuk waktu kita beri ruang, kita beri waktu dia untuk mengembangkan talentanya di situ. Gitu.
Kita tetap beri waktu dan ruang.
Semua sudah fleksibel juga ya Pak untuk soal itu, termasuk juga memperbaiki citra.
Nanti dijawabnya setelah jeda ya.
Setelah jeda kita kembali lagi.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Tadi Daniar ingin menyelesaikan pertanyaan yang terakhir.
Apa itu pertanyaannya?
Ini pertanyaan netizen sebenarnya.
Masih jomblo atau udah punya pacar?
Belum ada janur melengkung. Wah.
Terus terus rencana ke depannya Nindya gimana ke depan?
Setelah dengan adanya apa ya, video yang viral ini begitu.
Kamu punya rencana ke depan atau just ikutin aja lah nanti kayak gimana gitu?
Kalau aku pribadi tetap menjadi polisi wanita.
Bekerja sesuai profesi.
Tetap pada jalurnya.
Mungkin kalau misalnya bernyanyi sampingan aja, itu kan hanya hobi.
Dan juga pasti digunakannya untuk bersosialisasi kepada masyarakat.
Tentang penyampaian-penyampaian keselamatan berlalu lintas contohnya.
Pak Argo, saya terakhir mungkin mau nanya sama Pak Argo.
Ini kan sosok yang positif begitu.
Tetapi juga kan polisi sekarang sedang bergulat dengan citra-citra yang lain.
Yang mungkin masyarakat juga masih ada nih.
Pekerjaan rumahnya kepolisian.
Dari hasil evaluasi sendiri dari Pak Argo dan juga jajaran di kepolisian begitu.
Sekarang apa yang paling penting untuk dibenahi dari
Dari kepolisian agar semakin lebih baik lagi itu apa, Pak?
Citra apa Pak yang harus dirubah sekarang?
Ya, tentunya kan dengan kepemimpinan Bapak Kapolri ini ya.
Itu kalau kita melihat adanya survei ya.
Survei itu memang semakin tahun itu semakin meningkat.
Kepercayaan publik itu.
Yang pertama berkaitan dengan kinerja.
Ya, kinerja itu banyak tentang pelayanan.